Pasca penutupan Hotel Alexis yang berada di Jalan RE Martadinata, Jakarta Utara,
Petugas dari Dinas Tenaga Kerja DKI Jakarta mendatangi Hotel Alexis.
Kedatangan mereka untuk mengecek data dan tenaga kerja Hotel Alexis yang berjumlah 1.000 orang.
Beberapa petugas Dinas Tenaga Kerja Rabu siang mendatangi Hotel Alexis.
Yang berada di Jalan RE Marta Dinata, Jakarta Utara.
Kedatangan petugas Dinas Tenaga Kerja DKI ini diduga untuk mendata para pekerja Hotel Alexis.
Yang berjumlah 1.000 orang.
Pendataan sendiri dilakukan untuk mengetahui jumlah pekerja lokal dan pekerja asing.
Sebelum akan dilakukan kebijakan oleh Pemprov DKI yang tidak menolak.
Yang telah menolak memperpanjang izin usaha Hotel Alexis.
Meski pihak manajemen mengaku tidak ada lagi kegiatan di Alexis.
Namun pihak hingga Rabu siang sejumlah pengunjung juga masih datang ke hotel ini.